Ya, untuk mengetahui kondisi terkini di Mentawai dan pengungsian sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Kepala Kantor SAR Mentawai Akmal. Selamat pagi, Pak Akmal.
Ya, selamat pagi Bung Yuda.
Ya, Pak Akmal bisa menceritakan kondisi terkini di Mentawai karena ini merupakan salah satu epicenter dari gempa sendiri, Pak.
Ya, kondisi terkini di Kabupaten Kepulauan Mentawai, terutama di Tuapejat,
Di mana Topojat ini adalah kota Kabupaten Kepulauan Mentawai yang jaraknya dari epicentrum gempa 6,9 pukul 03.00 waktu Indonesia bagian Barat itu.
Itu sekitar 177 km.
Nah, di pusat kotanya ini kondisi masyarakat sudah kembali normal.
Masyarakat sudah tadi memang ada mengungsi dan sudah kembali ke rumah masing-masing.
Yang jaraknya jauh ini itu tidak sekuat di lokasi dekat gempa, di mana skala MMI-nya itu sekitar 3 skala MMI.
Ini untuk di kota Kabupaten Kepulauan Mentawai, Tua Pejat.
Saya sendiri sekarang di posisinya di sini.
Namun di Pulau Siberut, lokasi yang lebih dekat dari epicentrum gempa itu.
Di mana ada dua kecamatan di situ adalah.
Kecamatan Siberut Utara dan Siberut Barat.
Nah, lokasi epicentrumnya itu adalah antara Pulau Siberut dengan Nias.
Tepatnya itu adalah namanya di Selat Siberut.
Jarak dari bibir pantai Kecamatan Siberut Barat itu diperkirakan sekitar lebih kurang 15 km jaraknya.
Nah, itu lebih dekat di Pulau Siberut.
Nah, di situ pas jadi gempa pagi tadi memang masyarakat keluar karena kencang.
MMI-nya itu sekitar ada lima.
Kencang masyarakat berhamburan keluar dari rumah.
Dan alhamdulillah sinyal di lokasi beberapa kecamatan itu masih ada.
Sehingga masih dapat informasi yang dikeluarkan oleh.
BMKG bahwa adanya peringatan dini tsunami.
Sehingga masyarakat melakukan evakuasi mandiri dan dibantu.
Melakukan mengungsi secara mandiri dan dibantu oleh pihak Forkopimcam yang ada di sana.
Dan pihak BPBD juga kita punya unit siaga SAR di sana membantu masyarakat mengarahkan.
Pengungsian ke lokasi yang lebih aman.
Sampai dikeluarkan peringatan.
Sampai dicabutnya peringatan dini tsunami.
Nah, saat ini di sana beberapa masyarakat sudah mulai kembali ke rumah masing-masing.
Dan sampai saat ini tidak ada.
Tidak ada atau belum ada informasi korban jiwa maupun kerusakan.
Masyarakat sudah kembali ke rumah masing-masing.
Dan himbauan seperti yang disampaikan Ibu BMKG tadi.
Ya, Pak Akmal.
Pulau Siberut sendiri tadi Anda katakan begitu dekat dengan epicenternya sendiri ya.
Kondisi di sana aman.
Lalu apakah memang ada update terkini, Pak?
Terkait dengan bagaimana akses menuju ke sana.
Apakah memang masih bisa menggunakan jalur laut?
Kemudian juga tinggi gelombang apakah cukup masih kondusif?
Kemudian juga bagaimana dengan infrastruktur di sana?
Apa saja yang terganggu, Pak?
Iya, kalau untuk ke sana dia.
Di Mentawai ini ada
Ke pulau-pulau besarnya.
Yang pertama di utara itu adalah Pulau Siberut namanya.
Lalu di posisi ibu kota ini Pulau Sipora.
Lalu ke selatan Pagai Utara dan Pagai Selatan.
Kembali kita ke Pulau Siberut.
Itu di Pulau Siberut itu memang beberapa hari ini terjadi gempa di sana kemarin.
Itu 6,1 di lokasi hampir sama.
Di lokasi hampir yang sama.
Di situ memang pagi tadi hari ini memang sedikit.
Memang keras sehingga masyarakat beramburan keluar untuk melakukan evakuasi mandiri.
Tadi sudah di apa?
Bahwa masyarakat melakukan mengungsi bersama-sama pihak terkait.
Sehingga dengan rapinya, karena sudah ada pelatihan-pelatihan dari BPBD ya.
Simulasi-simulasi yang dilakukan.
Dan saat
Ini masyarakat sudah kembali.
Namun tidak ada kerusakan dan korban jiwa sampai saat ini.
Pak Akmal, terima kasih untuk laporan Anda melalui sambungan telepon.
Semoga kondisi di sana kondusif.
Dan warga tidak panik.
Sehingga apabila ada gempa susulan bisa segera melakukan evakuasi.
Selamat pagi, Pak.
Salam sehat selalu.